Rabu pagi, hari ketiga pasca Wisma Atlet Kemayoran difungsikan sebagai rumah sakit darurat COVID-19.
Sejumlah mobil berdatangan menuju Tower 7 dengan menunjukkan surat rujukan rumah sakit sebelumnya.
Di hari ketiga, jumlah mobil pribadi lebih mendominasi dibandingkan dengan mobil ambulans.
Setiap pasien yang datang harus menunjukkan surat fisik rujukan dari rumah sakit sebelumnya.
Baik ambulans maupun mobil pribadi yang datang ke rumah sakit darurat COVID-19.
Hampir seluruhnya berplat B atau Jakarta dan sekitarnya.
Hingga Selasa sore, pihak rumah sakit mencatat setidaknya ada 71 pasien dirawat di rumah sakit COVID-19 di Kemayoran, Jakarta.